Kita beralih ke informasi dari Jawa Barat di masa pandemi COVID-19.
Layanan kunjungan tatap muka bagi pengunjung dan narapidana di Lapas Kelas 1 Kesambi Cirebon ditiadakan.
Namun untuk tetap memberikan pelayanan komunikasi dengan warga binaan,
Pihak lapas memberikan layanan virtual komunikasi video call bagi narapidana dan keluarga.
Lapas menyediakan 3 unit komputer di tempat khusus yang sudah terkoneksi dengan sambungan internet.
Warga binaan bisa memanfaatkan fasilitas dengan memiliki nomor WhatsApp tujuan yang akan disambungkan secara video call.
Dengan ini, meski tidak dapat bertemu secara langsung, para narapidana dan keluarga bisa berkomunikasi secara visual.
Komunikasi secara virtual ini dibatasi selama 10 hingga 15 menit.
Alhamdulillah banyak sangat sekali membantu mereka karena mereka.
Banyakan di sini lapas satu Cirebon ini kan.
Kebanyakan luar kota.
Ya, luar provinsi.
Itu sangat-sangat membantu bagi mereka.
Mengobati rasa kangennya.
Sehari sampai berapa napi, Pak, yang?
Antara di atas 15 ke atas lah.